Persoalan penyampaian visi misi capres-cawapres dalam debat sudah melalui mekanisme yang menghasilkan kesepakatan dua kubu dalam Pilpres.
Namun perdebatan soal debat ini, jadi debat soal debat ya, agak lucu juga, digulirkan oleh para pendukung masing-masing calon.
Belum rampung soal visi misi, perdebatan kembali bergulir di persoalan bocoran pertanyaan yang diberikan menjelang debat berlangsung.
Bagaimana seharusnya kedua kubu menyikapi debat yang mengundang perdebatan?
Jadi debatnya mengundang perdebatan.
Kita akan mendiskusikan debat yang mengundang debat ini bersama yang pertama Bang Ferdinand Hutahaean.
Jurubicara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga.
Terima kasih Bang Ferdinand sudah datang. Konsisten dengan warna birunya karena jelang pemilu ya.
Harus identitasnya harus kuat.
Kemudian Bang Arya Sinulinga, jurubicara dari tim kampanye nasional Jokowi Maruf.
Terima kasih Bang Arya sudah datang.
Kemudian untuk mengawal kita secara moral dan intelektual ada Mbak Titi Anggraini, Direktur Eksekutif dari Perludem.
Terima kasih Mbak Titi sudah datang.
Saya akan buka dengan keresahan Ferdinand Hutahaean.
Yang kita baca dari sosial medianya dalam 1-2 hari.
Keresahan atau kemarahan?
Saya nggak tahu resah atau mana.
Saya nggak boleh bilang marah karena biar Mbak Titi aja yang ngomong.
Tapi apa yang sebenarnya membuat Ferdinand Hutahian tuh agak uring-uringan, agak resah belakangan ini?
Apalagi kalau kita bicara mengenai debat.
Tapi lebih asik keresahannya kita jawab usai jeda.
Kami akan segera kembali.
keresahan ferdinand huta heian
Kenapa saya undang Ferdinand Hutahaean?
Karena 2 hari ini saya lihat resah sekali Bang Ferdinand itu di media sosialnya.
Kita intip dikit yuk sebelum saya tanya.
Apa namanya keresahan Bang Ferdinand.
apa yang membuat bang ferdinand resah
Kita intip sedikit.
Apa sih keresahannya Bang Ferdinand di belakang kita?
Bang Ferdinand sih senyum-senyum aja ya.
Oke, Tuan KPU, kalian masih bisa dipercaya netral.
Menurut saya tidak.
Tuh kalau kata pertanyaan.
Ini soal pertanyaan nih Bang Arya.
Kemudian ada lagi, saya berpikir bahwa melihat semua peristiwa proses demokrasi.
Tampaknya pemenang sudah diputuskan sejak awal.
Ibarat sepak bola ada pengaturan skor dan saat ini sedang disidik polisi.
Jadi pengaturan skor nih.
Jadi pura-pura pemilu hashtagnya.
Kayaknya ini ngeri-ngeri sedap.
Kedunguan itu telah tiba dan bersarang di KPU.
Paparan visi misi tak muncul.
Ini visi misi di Bang Ferdinand.
Debat dikasih pertanyaan.
Saya duga bapak itu cuma ingin berkuasa tanpa peduli nasib bangsa ini.
Bapak Arya Sinulingga yang dimaksud atau enggak kepelongan-pelongan itu ternyata mulai menular ke KPU.
Bang, resah kali ya bang ini.
Januari tanggal 5, Bang.
Abang 2 hari ini resah kali.
Apa yang buat abang resah bang?
Jadi begini ya.
Kami itu kan di Partai Demokrat melihat kompetisi ini.
Kami harus menyebutnya sebagai kompetisi ya.
Demokrasi ini sekarang sudah terlalu jauh.
Agak bergeser dari roh demokrasi sebetulnya yang dipahami oleh bangsanya.
Apalagi ketua umum kami Pak SBY.
Beliau betul-betul negarawan ya.
Melihat situasi ini sebetulnya tidak sepatutnya terjadi kepada Indonesia saat ini.
Dari semua rangkaian panjang demokrasi ini.
Satu-satunya bagi kami tadinya yang bisa diharapkan.
Akan menunjukkan kapasitas, kapabilitas, dan siapa sebetulnya capres cawapres kita ini tinggal debat.
Nah, ternyata kemudian debat ini disuguhi dengan sesuatu yang menurut kami tidak seharusnya dilakukan.
Yaitu diberikan daftar pertanyaan.
Meskipun diberikan beberapa belas.
Daftar pertanyaan dan diambil nanti hanya beberapa ya.
Tetapi bagi kami ini kemudian menjadi sesuatu yang menurunkan kualitas dari debat itu sendiri.
Karena rohnya, roh debat itu adalah tujuannya adalah menguji kapasitas, kapabilitas, dan wawasan dari capres-cawapres kita.
Nah, kalau sudah dikasih kisi-kisi atau bahkan daftar pertanyaan.
Bagi kami itu tidak lagi akan menunjukkan kapasitas, kapabilitas, dan wawasan dari capres-cawapres kita.
Tetapi hanya akan menunjukkan siapa yang paling bisa menghafal.
Anda lihat itu salah KPU.
Kalau tadi kita lihat tweet Anda nih, KPU tidak netral, pura-pura pemilu.
Ada kata-kata yang tidak bisa saya sebut juga karena terlalu.
Ya, jadi memang kami mencermatinya.
Bahwa sejak.
Ada yang ingin berkuasa katanya. Sejak
Sejak KPU membatalkan pemaparan visi misi, kami itu melihat bahwa KPU terlalu tunduk kepada kemauan paslon.
Kisi-kisi dibacakan itu, dibocorkan itu karena keinginan Pak Jokowi dan Bang Arya?
Mulainya dari paparan visi misi ya.
Paparan visi misi itu kan bahwa TKN Pak Jokowi meminta supaya disampaikan oleh tim ses.
Sementara kami ingin disampaikan langsung oleh capres cawapres.
Jadi kami anggap ketika KPU membatalkan ini, padahal kami sebetulnya sudah memberikan ruang lebih luas.
Terserah ke TKN mau capresnya boleh, mau tim suksesnya boleh.
Tetapi kami tetap akan menghadirkan capres.
Nah, ternyata kan KPU membatalkan.
Nah, di situ kami melihat KPU lebih mengikuti kemauan.
Soal bocoran? Nah, makanya dari rangkaian ini.
Dari rangkaian ini kemudian kami bawa kepada rangkaian memberikan daftar pertanyaan.
Jadi kami melihat bahwa gagasan ini timbul dari keinginan KPU-nya untuk mempermudah.
Kalau saya tanggap tadi pernyataan Pak Pramono itu.
Menyatakan bahwa ingin menghadirkan substansi debatnya bukan sebagai sekedar tontonan.
Yang seru-seruan gitu.
Yang menurut Anda tidak masuk akal.
nah inilah yang membuat kami
Tidak masuk akal, Bang.
Itu yang menurut Prabowo Sandi tidak masuk akal.
Ya, bagi kami ini tidak masuk akal diberikan pertanyaan ya.
Ini sikap kami tadinya bahwa ini sikap kami di Demokrat dan sudah kami sampaikan kepada BPN.
Ternyata kemudian diputuskan dan dua belah pihak menerima diberikan pertanyaan.
Ya kami dari Partai Demokrat ya, meskipun saya sekarang ada di BPN tetap ya kecewa dengan kondisi itu.
Kecewa dengan tim Anda juga berarti?
ya kecewa dengan kpu

ya kecewa dengan tim anda juga berarti
Kecewa dengan TKN karena harusnya kita menghadirkan debat ini betul-betul menjadi pendidikan politik bagi masyarakat.
Kalau gitu debat kita sudah selesai kalau sekarang jadi pertanyaan pertama.
Tapi Bang Arya, tadi secara tersirat dan tersurat kalau kita baca tweetnya Bang Ferdinand kan galak kali.
Lupa dia baru tahun baru.
Kalau di kampung kami itu udah baru minum sirup itu.
Bang, tapi katanya itu mengakomodasi kepentingan Pak Jokowi katanya.
Nomor satu. Betul itu, Bang?
Kisi-kisi itu pertama malah yang minta dikasih itu adalah dari BPN, dari 02.
Eh, 02 yang minta kisi-kisi. Kita oke, artinya kisi-kisi dikasih ke paslon.
Kisi-kisi itu maksudnya kisi-kisi pertanyaan di Kisi-kisi pertanyaan.
Berikan kepada sebelum ini, sebelum debat. Kita oke, oke kalau gitu gitu maunya, ayo.
Itu betul, Bang?
Iya, jadi kita nggak mau, apa artinya ketika kita di KPU itu banyak sekali kita kompromi terhadap ini ya.
Kompromi terhadap sama sama lah.
artinya kita menghargai masyarakat
Masing-masing pihak gitu. Makanya kami terkejut ketika omongan di internal itu, ketika rapat tersebut yang nggak ada sama sekali bantahan, kok tiba-tiba di luar teriak-teriak.
Ini yang kita bingung. Nah, itu satu. Yang kedua, yang malah yang kami bingung adalah ini visi misi diomong-omongkan.
Visi misi itu satu arah. Artinya ngomong satu arah, nggak ada perdebatan, nggak ada pendalaman dari paslon, pasangannya.
Makanya kita bilang ngapain visi misi disampaikan.
Kalau itu betul, memang TKN Pak Jokowi yang ingin visi misi tidak dilakukan oleh Capres. Iya, karena kita Karena.
Ini karena kita lihat ini redundant dengan nanti pada saat ada debat calon yang bakal ditayangkan di televisi.
Karena di situ pun akan diberikan juga visi misi lagi.
Dan di situ kan, nah malahnya lebih asik lagi kalau di debat itu akan ada pendalaman visi misi kan gitu.
Ada debat antar paslon. Sementara kalau cuma yang dilepas di luar dari tanggal 17, tanggal 9 itu adalah hanya.
Penyampaian satu arah gitu loh. Itu yang kita lihat tidak begitu substantif.
Apalagi mau Pak Jokowi yang menyampaikan, mau kita menyampaikan, itu kan hanya sekedar kadar nilainya saja.
Padahal tapi hanya penyampaian satu arah. Nah, kita maunya di debat. Nah.
Nah, malah lebih jauh lagi adalah sebelumnya itu 02 minta nggak ada debat. Nggak ada debat loh.
Nggak ada debat maksudnya bagaimana?
Nggak ada perdebatan. Jadi waktu di televisi itu antar calon tuh nggak berdebat gitu.
Dia hanya jawab-jawab saja apa yang ditanya oleh moderator itu ditanya, dijawab, pendalaman saja gitu.
Itu yang kami tolak.
Betul Bang Ferdinand tuh, ada memang tidak ingin berdebat.
Kalau itu harus saya bantah bahwa tadi kami koordinasi dengan BPN tidak betul bahwa ada keinginan untuk menghilangkan debat ya.
Tidak, tapi memang dicarikan sama-sama masih hari ini kalau nggak salah finalisasi terhadap metodologi dari debat itu sendiri.
Karena ada beberapa alternatif ya, cara debatnya itu seperti apa.
Tetapi kami tidak pernah menolak untuk atau menghilangkan debat ya.
Jadi kami membantah itu dan kami tetap menginginkan bahwa ada pertanyaan dari masing-masing paslon ya.
Kepada paslon sehingga itu akan memunculkan perdebatan atau memperdalam masing-masing di luar pertanyaan.
itu menurut ferdinand atau menurut bpn
Jadi itu sudah sikap BPN.
Oke, Bang Arya, dilanjutkan lagi. Saya udah koordinasi Ini ada tudingan yang serius, Bang, kalau kita bicara panorama media sosial, Bang.
Kesannya KPU seperti yang disuarakan Bang Ferdinand tadi, ya kita nggak usah tutup-tutupi gitu lah ya.
Dari panorama media sosial bahwa KPU mengakomodasi kepentingannya Pak Jokowi.
Seperti yang saya katakan tadi bahwa kisi kisi saja permintaan dari 01, 02 duluan.
Kemudian debat pun dihindari gitu loh. Itu pun dari 02, itu yang kami tolak.
Tapi kalau kisi-kisi oke deh gitu. Visi misi yang kita bukan dihilangkan tapi digantikan oleh tim ses gitu ya. Tim ses itu yang kita minta.
Tapi kita ganti peran saja karena kita anggap nanti Pak Jokowi ngomong, habis itu nanti satu arah.
Menurut Bang Arya apa yang terjadi dengan apa namanya asumsi asumsi terutama di media sosial dari politisi-politisi seperti Bang Ferdinand?
Bukan, kalau Bang Ferdinand kan sebenarnya dia ini ya, artinya dia beliau kan Pak satu kan tidak ikut juga, saya juga nggak ikut.
Tapi kan kita dapat informasi lah gitu ya.
Jadi yang kita kecewakan adalah kawan-kawan ini ketika rapat dengan KPU tidak ada masalah, tidak ada bantahan.
Seperti tadi disampaikan oleh Pramono ya dari KPU bahwa di sana oke-oke aja. Tapi kok tiba-tiba keluar dari ruangan di luar.
Teriak-teriak bahwa ditolaklah ini dan sebagainya.
Apa yang terjadi menurut Anda?
Cari sensasi dan mendelegitimasi KPU.
oh saya lihat itu ya
Emang akhirnya seperti itu kan, akhirnya kan muncul seperti itu. Bang Ferdinand yang tahu dari luar, akhirnya melihatnya, loh ini KPU-nya nggak benar nih gitu.
Kan akhirnya asumsi orang seperti itu semua.
Tapi secara substansi Mbak Titi nih, kalau kita bicara ini kan perdebatannya akhirnya.
Bertemu di apa lagu Lisoy tadi, apa namanya, secara substansi sebenarnya memang patut dipersoalkan debat perdana ini.
Dijawabnya usai jeda deh, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, sebelum ke Mbak Titi, nuwun sewu ya Mbak Titi ya.
Jadi benar yang menginginkan bahwa kisi-kisi ditanyakan lebih awal itu seperti kata pengakuan Bang Arya adalah tim Pak Prabowo?
Sebetulnya kalau bukan meminta, tetapi dari tadi saya konfirmasi ke BPN bahwa kenapa kemudian menjadi disepakati bahwa diberikan saja itu, asumsinya seperti ini.
Yang disampaikan ke saya, "Bang, kalau nanti kita tolak, disepakati ditolak kan mereka juga bisa ngasih diam-diam ke sana kan."
Kita yang rugi akhirnya ya udah kita sepakati saja.
Sekali lagi saya konfirmasi, inisiasi meminta itu bukan seperti yang dikatakan Bang Arya.
Tidak seperti itu juga.
Dari Pak Prabowo bukan ya?
Tidak seperti itu.
Oke, kita nggak tahu siapa yang bohong, Bang Arya atau Bang Ferry.
Tapi Mbak Titi, ini layak dipermasalahkan nggak sebenarnya debat perdana ini?
Ya, sangat disayangkan ya pilihan format debat yang diambil oleh KPU.
Yang pertama begini, debat itu dari semua metode kampanye yang ada bisa kita ibaratkan sebagai mahkotanya.
Dari sekian rangkaian metode kampanye.
Penyebaran bahan kampanye, pemasangan alat peraga, pertemuan tatap muka, pertemuan terbatas.
Iklan di media masa cetak elektronik, kampanye rapat umum, dan lain sebagainya.
Debat ini mahkota.
Di situlah sesungguhnya pemilih menunggu untuk menyaksikan bagaimana interaksi antara para pasangan calon.
Dan bagaimana ketika mereka mendiskusikan, membahas, dan kemudian mempertahankan argumentasinya terhadap visi misi program mereka.
Dan terlihat sekali dalam konteks pilihan debat.
Misalnya pertama yang perlu dikritisi adalah soal pilihan panelis.
Panelis diminta usulan dari kedua belah pihak.
Yang kasihan panelisnya, karena kalau ada yang diusulkan oleh salah satu.
Back mind atau alam bawah sadar pemilih itu langsung menilai.
Oh, panelis ini, orang ini adalah orangnya si.
Jadi praduga berpihak gitu.
Ya, betul, orangnya 02.
Padahal dia bisa jadi adalah akademisi, praktisi, pakar yang netral begitu.
Itu yang pertama.
Dan yang kedua soal pilihan untuk memberikan pertanyaan.
Ini kan betul betul jauh dari esensi debat.
Nah, debat itu memang untuk pendalaman visi misi program.
Tetapi dalam praktik debat, kenapa pemilih menunggu?
Karena di situlah orisinalitas dan otentikasi respon seorang calon terhadap internalisasi visi misi dia akan terlihat.
Bukan hanya memang ada dampak positifnya juga.
Bahwa calon itu nanti ketika dia akan memaparkan berdasarkan merespon pertanyaan.
Kita sebagai pemilih akan bisa.
Menangkap secara lebih terukur apa yang dia tawarkan.
Dengan putusan ini menurut Anda siapa yang paling bertanggung jawab terhadap kesalahan tadi?
Ada panelis, ada visi misi, ada ini KPU K, tim Bang Arya K, tim Bang Ferdinand K.
Iya, yang patut disayangkan adalah KPU terlihat terlalu akomodatif pada pasangan calon.
Padahal KPU bukan hanya salah satu ya, keduanya.
KPU itu adalah regulator teknis pemilu.
Dialah yang mendesain praktik dalam implementasi tahapan tahapan pemilu.
Praktik debat kita dari tahun 2004, 2009, 2014, pilkada dari mulai 2005 sampai terakhir.
Pilkada serentak 2018 tidak pernah mengenal konsep pertanyaan itu disampaikan lebih dulu.
Kemunduran apa yang paling akan bisa kita rasakan 17 Januari nanti?
Dengan konsep yang disetujui oleh Bang Ferdinand dan kawan-kawan dan juga Bang Arya dan kawan-kawan ini.
Yang pertama tentu antusiasme.
Bagaimana kemudian persepsi publik akan menangkap bahwa tidak ada sesuatu yang baru.
Sesuatu yang apa namanya menjadi hal yang perlu diperhatikan dalam proses debat.
Semua pasti akan mengatakan persepsinya ini kan jawaban menghafal saja.
Ini bukan sesuatu yang elaboratif, bukan sesuatu yang betul-betul menunjukkan orisinalitas dan otentikasi atas pemahaman pasangan calon.
Nah, padahal selama ini ya, terutama.

Debat itu seolah-olah menjadi memang mahkota.
Jadi ada kecenderungan di tengah ramainya media sosial diikuti dengan fact checking ya.
Memeriksa fakta-fakta yang disampaikan dalam debat.
Nah, lalu kemudian bagaimana misalnya melihat keberpihak apa respon langsung spontan.
Show-nya dan substansinya ada di situ gitu mbak Titi.
Saya kira memang ada aspek tontonan di situ ya, karena memang pemilih itu menonton pemimpinnya.
Selain itu apa, Mbak? Selain menghafal, tidak orisinal, apalagi? Dari sisi.
Daya tahan pemimpin itu kan kita melamar kerja saja selalu ditanya siap bekerja di bawah tekanan.
Sebenarnya ketika mereka menunggu pertanyaan yang dia tidak tahu.
Kita melihat bagaimana adaptasi seorang pemimpin terhadap situasi di bawah tekanan.
Situasi yang tidak terduga, lalu kemudian spontanitas merespon situasi.
Apakah masih sistematis, masih komprehensif, holistik atau tidak.
Nah, ini yang kita akan hadapi adalah yang paling apa kemudian degradasi kualitas debat itu sendiri atau.
Posisi debat itu sendiri.
Misalnya sekarang perumpamaan-perumpamaan infografis di media sosial itu agak mulai jahat ya.
Disediakan bank soal dan jawaban debat begitu.
Lalu yang kemudian kedua, ini kok kayak cerdas cermat anak SMA gitu.
Yang pertanyaannya sudah dikasih bocoran dan lain sebagainya, itu yang kita sayangkan.
Betulkah Bang Arya dan Bang Ferdinand bahwa akan ada menghafal, tidak orisinal, tidak punya daya tahan?
Daya tahan tubuh lagi, daya tahan terhadap tekanan.
Degradasi kualitas debat itu yang akan dihasilkan, ada yang tercipta, Bang?
Ini yang saya kembali kita ke awal ya.
Bahwa itu yang kita kecewa. Artinya pertama adalah.
Abang juga kecewa ternyata.
Gini, sebentar dulu.
Bahwa yang pertama itu minta mereka 02. Debat jangan ada.
Nggak ada debat.
Kemudian akhirnya oke, kami nggak mau, kita ada debat.
Setelah itu mereka bilang apa? Kalau gitu ada kisi-kisinya.
Supaya memudahkan gitu.
Jadi biar tahu historisnya nih.
Kronologis proses kenapa sampai tidak ada.
Keputusan ini terjadi tidak keluar kisi-kisi berangkat dari keengganan mereka untuk debat.
Tapi akhirnya mereka setuju untuk debat, tapi kasih kisi-kisi dong gitu.
Ya udah, kita daripada tidak ada debat sama sekali, ya udah kisi-kisi kita okekan.
Nah, tapi kan di luar kan yang disampaikan aneh ini.
Kita justru karena berusaha untuk menerima kondisi yang ada, ya sudah kita biar namanya negosiasi gitu ya. Kita.
Kita minta debat, mereka minta nggak mau debat.
Mereka bilang akhirnya kita ngotot, akhirnya mereka oke deh mau, ya udah kita mundur dikit.
Nggak mungkin kita maju terus gitu.
Kisi-kisi dikasih ya. Ya udah kalau gitu kisi-kisi oke deh.
Nah, itu kesepakatan, tapi itu yang sebenarnya kami sangat menghargai tidak membuka itu loh ke ruang publik.
Biarkanlah itu jadi ruang perdebatan di dalam.
Dan disepakati ya keluar, sudah kami sepakat ini. Ini enggak.
Akhirnya terpaksa Bang Arya harus buka.
Akhirnya tadi saya kan marah-marah sama Arya Bima, lu gimana sih? Lu kok nggak ngomong sih? Gua ngomong aja deh.
Kesel juga gitu loh sama Aria Bima kok.
Anda rapat nih kok Anda sampaikan ke kita bahwa kondisinya seperti ini, kok kita jadi dibully begini di luaran gitu loh.
Jadi bukan karena Pak Jokowi yang hanya bisa menghafal.
Aduh, Pak Jokowi itu udah berkali-kali debat, bro.
Pak Jokowi itu debat berkali-kali, bukan pertama kali.
Wajarlah, aduh gampang sama Pak Jokowi itu.
Mau wali kota kek, gubernur DKI kek, mau presiden, aduh udah inilah gitu.
Katam gitu loh ceritanya.
Jadi bukan Pak Jokowi yang takut atau hanya mengapa tadi kata.
Tangan orang Aceh itu, bro.
Tapi jangan-jangan Pak Prabowo yang tadi dituduhkan oleh, bukan dituduhkan, apa diasumsikan oleh Mbak Titi tadi.
Nggak bisa debat, tadi tidak orisinal, mungkin tidak.
Persepsi publik yang dibacakan atau diungkapkan oleh Titi Anggraini.
Ya, yang pasti saya harus bersepakat dengan Mbak Titi ya bahwa memang ini ada degradasi ya.
Itu kita akui dan bagi kami jelas, bagi Partai Demokrat, jelas kita ingin memunculkan debat ini sebagai sesuatu yang
Satu-satunya bisa masyarakat melihat siapa capresnya.
Kemampuan capresnya, wawasan capresnya, kapasitas, kapabilitas capresnya.
Jadi bagi kami secara saya pribadi agak sulit bicara ya.
Karena ini memang BPN dengan Partai Demokrat kali ini agak berbeda menyikapi ini ya.
Dan saya sendiri harus menyampaikan ini bahwa masyarakat kita secara luas ingin sebetulnya melihat perdebatan yang betul-betul menyuguhkan.
Dan melihat inilah capresnya.
Silakan Anda pilih yang mana.
Yang terakhir, Ferdinand Hutahian masih mengamini kekesalan yang Anda cuitkan dalam 1-2 hari terakhir.
Atau setelah ada penjelasan Bang Arya, menelpon Jenderal Joko tadi?
Saya harus agak injak rem dan ganti perspektif. Kita
Mudah-mudahan nanti apa pertarungannya juga seperti ini. Kita boleh berdebat tapi nanti harus masyarakat Harapannya adalah debat.
Kedua, direvisi, tidak menggunakan format debat seperti ini.
sepakat saya yuk
Jadi ini harus jadi pelajaran. Sebenarnya kami berharap.
Mungkin nggak lebih bagus?
Harus lebih Harus lebih.
Mungkin nggak dengan format yang tadi Anda khawatirkan mungkin lebih bagus nggak hasilnya?
Kalau begini formatnya tidak yakin.
Ya kita terpaksa lah ngambil apa yang ada.
Aku kasihan.
02 ini, bro.
Yang penting kita sudah tahu.
Tapi enggak, kita harus menghargai.
Kita sangat menghargai pendapat teman-teman dari Demokrat.
Mereka punya pendapat sendiri dan saya tahulah kita.
Pak namanya Pak SBY itu sangat tahu betul bagaimana sebuah perdebatan memang harus dijadikan puncak dari sebuah debat.
Bang Arya, kalau Bang Arya tadi mengatakan terpaksa menerima format debat ini, saya juga terpaksa menghentikan diskusi.
Waktu kita sudah habis. Terima kasih Mbak Titi, terima kasih Bang Hendra, terima kasih Bang Arya. Baik, terima kasih. Siap. Mudah-mudahan kekhawatiran. Wah, lisoy, lisoy, lisoy. Kita akan break usai jeda.
Tetap bersama kami.
terima kasih bang arya